Kita telah terhubung dengan produser lapangan Nur Aspasia yang saat ini berada di Bandar Lampung.
Selamat siang Sisi, boleh dijelaskan ini agak masuk logika saya, bagaimana dan apa kaitannya antara penemuan potongan tubuh di Oku Timur ini dengan hilangnya anggota DPRD Lampung Muhammad Pansor?
Selamat siang Budi dan Tiffany. Memang hingga saat ini belum bisa dipastikan bahwa jenazah yang ditemukan di kawasan Sumatera Selatan tersebut merupakan jenazah dari anggota DPRD fraksi Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan Muhammad Pansor.
Ada sejumlah praduga dan hipotesis yang diyakini bahwa ini terkait.
Yang pertama tanggal 15 April, Pansor ditemukan hilang atau tidak ada kabar. Dan 4 hari berselang, tepatnya tanggal 19 April.
Ditemukan jenazah di kawasan Sumatera Selatan. Dan hingga saat ini orang hilang dari keluarga Pansor dan juga hingga saat ini kerabat dan keluarga mencoba menghubungi Pansor melalui telepon genggam, tidak ada sama sekali sambungan aktif.
Dan hingga saat ini juga memang jenazah yang ditemukan di kawasan Sumatera Selatan tersebut ditemukan dalam kondisi yang cukup rusak dan tidak baik.
Dan hanya kepala dan potongan kaki, sedangkan badan belum ditemukan.
Ini pula yang kemudian menjadi tugas Mabes Polri untuk mengidentifikasi melalui tes DNA yang direncanakan.
Akan dirilis seminggu kemudian apakah kemudian DNA tersebut milik Pansor.
Karena Budi dan Tiffany, karena kondisi jenazah yang cukup rusak maka membutuhkan waktu yang lama.
Karena kemudian mengambil tes DNA melalui gigi dan rambut sesuai prosedural ini cukup memakan waktu yang lebih lama.
Kembali kepada Anda, Budi dan Tiffany.